Usai menangkap Dirut PT Garam, polisi masih terus mengembangkan penyelidikan terkait dugaan penyimpangan impor di BUMN.
Yang merugikan negara sebesar 3,5 miliar rupiah.
Selain memeriksa saksi-saksi, polisi juga sudah memeriksa 2 dari 53 perusahaan yang diduga terkait kasus tersebut.
Diduga Dirut PT Garam Ahmad Budiono telah menerima 71 miliar rupiah dari 53 perusahaan untuk pembelian garam olahan PT Garam.
Selain itu, penyimpangan impor dan distribusi garam industri sejumlah 75 ribu ton ini dilakukan untuk menghindari pajak bea masuk sebesar 10%.
Tersangka sekarang baru ditangkap dan ditahan Direktur Utama PT Garam atas nama AB.
Sekarang sedang kita kejar semua yang terlibat, yang terkait dengan kasus ini.
Kita akan periksa.
Dan kita tuntaskan.
Badan Reserse Kriminal Polri menangkap Direktur Utama Perusahaan BUMN PT Garam Ahmad Budiono pada 10 Juni lalu.
Ia ditangkap setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyalahgunaan izin impor dan distribusi garam industri sebanyak 75 ribu ton.
Dari laman cnnindonesia.com, Direktur Tindak Pidana Ekonomi dan Khusus Bareskrim Polri Brigjen Agung Setia membenarkan penangkapan tersebut.
Penangkapan dilakukan di rumah Ahmad Budiono di Jati Bening, Pondok Gede, Bekasi, Jawa Barat.
Ahmad Budiono dijadikan tersangka terkait pengubahan rencana impor garam industri menjadi garam konsumsi.